Di antara padatnya bangunan di tepi jalan dan hiruk-pikuk kota metropolitan,
Warung Tegal atau warteg begitu mudah dijumpai.
Citra warteg begitu lekat dengan menu makanan rumahan dengan harga terjangkau.
Dahulu, warteg identik dengan kalangan ekonomi menengah ke bawah.
Namun citra itu perlahan sirna lewat transformasi bisnis nasi.
Dengan beragam lauk pauk yang menyasar semua kalangan.
Usaha warteg jadi menggiurkan dengan segmen pasar para pengadu nasib di ibu kota.
Nah, tipe yang pertama itu karisma.
Biasanya Karisma itu buat mereka yang anak-anak kantoran.
That's why kalau dari sisi harga ataupun lokasi.
Biasanya memang untuk mereka yang medium ke high.
Versi warteg ya. Dan menunya sendiri kurang lebih itu ada sekitar 60 sampai 100.
Karena memang orang kantor kalau mau makan biasanya lebih suka yang variatif.
Konsep yang diusung adalah warung yang nyaman sekaligus bersih.
Kesan warteg yang sempit dan kotor tidak lagi terlihat.
Interiornya pun dibuat menarik dengan dua pintu dan jendela kaca besar di bagian depan.
Sementara makanan yang disajikan di etalase.
Diberikan pencahayaan yang terang.
Kalau sekarang rata-rata hampir 150 sampai 200.
Nah, kalau dulu 50 bisa, 60 bisa, bahkan 70 udah bisa.
Faktor lokasi tempatnya kira-kira kayak gitu juga.
Jadi lokasi dan tempatnya juga kira-kira lebar apa enggak, luas maksudnya itu.
Terus tempatnya rame apa enggak kayak gitu. Dadar apa ayam apa Ahmadi mengaku.
Waralaba warteg di Jabodetabek.
Menu diserahkan pada pengusaha warteg menyesuaikan.
Lumayan cukup penting ya.
Makan jadi nyaman, apalagi.
Kalau sekarang itu varian makanannya.
Juga cukup banyak.
Ragam menu melimpah.
Membuat saya dengan mudah memilih lauk.
Dengan menyasar pegawai kantoran,
Kisaran harga 20 hingga 25 ribu rupiah.
Dirasa masih relevan.
Untuk sekali makan.
Bahkan pembayaran pun bisa.
Dilakukan dengan cara non tunai.
Warteg kini bukan lagi sekedar
Secara kolektif pula,
Para pelaku waralaba berkompetisi.
Dengan cara berbeda.
Masih dalam satu naungan.
Warteg Mamoka menawarkan kesan.
Yang lebih sederhana.
Dari sisi menu,
Sebenarnya tidak terlalu berbeda signifikan.
Dengan tipe sebelumnya.
Mungkin jumlahnya tidak sebanyak yang Karisma.
Dia ada di sekitaran.
Tapi tetap banyak, lihat aja orang-orang.
Bisa milih macam-macam makanan.
Dan pasti kenyang. Wah.
Berbeda dengan lokasi Warteg Karisma.
Yang biasanya lebih strategis.
Kerap memberikan potongan harga bagi pengunjung.
Termasuk pada pengemudi ojek online.
Peralatan terus sama makanan.
Ada yang dipromosikan.
Seperti Jumat berkah.
Kadang-kadang ada yang.
Warteg Mamoka memang menyasar.
Segmen pembeli di bawah segmen.
Hal ini tercermin dari harga jual di kisaran
Hingga Rp20.000.
Meski demikian, urusan kebersihan
Tetap punya standar yang sama.
Lokasi dekat samping tempat kerja kan. Jadi.
Jadi lebih enak.
Nyaman juga di sini, tempatnya bersih.
Bentuk transformasi warteg.
Tidak hanya pada tampilan etalase dan interior.
Digitalisasi juga merambah pelaku usaha warteg.
Lewat aplikasi Wayo yang diusung Peter Shearer,
Pelaku usaha warteg bisa memesan.
Pasokan bahan baku.
Zamannya udah maju.
Semua serba digital ya ikut.
Pasarnya ke situ kalau menurut aku. Ya kan?
Warteg pun kalau bisa kan.
Didaftarin online juga bisa ya kan sekarang.
Ya iya, jadi orang datang tinggal ngeklik, kirim.
Kayak gitu aja sekarang.
Yesi mengaku ia diuntungkan dari sisi waktu.
Saat warungnya harus beroperasi,
Ia tidak perlu menutup warung.
Untuk sekedar berbelanja bahan baku.
Bahkan sembako lain dapat diantar langsung.
Bahkan harganya pun cukup bersaing.
Sehingga ia memangkas biaya operasional.
Dan memang keniscayaan sebuah teknologi itu bisa Bu.
Membantu aktivitas orang.
Khususnya pengusaha warteg.
Yang tadinya harus berbelanja membeli bahan-bahan.
Langsung, tetapi bisa melalui aplikasi.
Dan ini bentuk transformasi lain dari warteg.
Yang dulunya mungkin belum terpikirkan.
Tetapi bisa memberikan manfaat.
Zaman menuntut pelaku usaha warteg.
untuk terus berinovasi.
Warteg terus berkembang sekaligus menawarkan.
Ragam pilihan bagi warga.
Di setiap sisi kota. Roni Satria, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.